Teknik pengobatan alternatif memang menawarkan banyak cara.
Tak jarang, cara yang dilakukan dapat membuat Anda bergidik.
Seperti sebuah video viral berikut ini di mana seorang anak terlihat memakan kecebong hidup.
Sebuah video viral beredar di media sosial dan langsung menuai kontroversi.
Pasalnya, dalam video yang pertama kali diunggah di aplikasi Weibo Tiongkok,
Terlihat seorang wanita diduga menyuapi anaknya dengan berudu hidup atau yang lebih sering dikenal sebagai kecebong.
Berudu atau kecebong sendiri adalah larva amfibi seperti kodok, katak, dan salamander.
Dalam pengobatan Cina kuno di masa pemerintahan dinasti Ming,
Praktik memakan kecebong untuk kesehatan direkomendasikan oleh seorang herbalis bernama Li Shichen.
Hal tersebut dituangkan dalam kitabnya Bencao Gangmu.
Atau The Compendium of Materia Medica yang terbit pada tahun 1500-an.
Namun yang menjadi perhatian para ahli kesehatan modern ialah resiko terpapar sparganoistis.
Sebuah infeksi parasit yang mengancam pemakan kecebong hidup.
Menurut penelitian yang dilakukan Institut Kesehatan Nasional Amerika Serikat,
Selain itu, beberapa kasus cacing pita yang masuk ke dalam tubuh melalui
Cebong hidup pun telah ditemukan di sejumlah rumah sakit di Tiongkok.
Dan membuktikan bahwa praktik ini beresiko tinggi.